Tidur di sini sama teman-temannya. Ya. Kalau begitu, terima kasih, Pak.

Lagi. Mangga Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi. Jang, jang, jang, jang.
Kok pertolongan Allah. Jelas-jelas.
Dasar anak jin.
Yang penting kan Madin sekarang udah disunat.
Dapet duitnya banyak kan?
Terima kasih Pak Karuhun sudah mau datang.
jang jang jang
Raja.
Saya Pak.
Lumayan buat nyicil hutang-hutang kamu.
Ini pemberian orang-orang buat anak saya, Pak Karuhun.
Kamu teh harus ingat.
Ini uang belum sebanding dengan hutang-hutang kamu.
Ya, perjanjian kita.
Kalau kamu tidak segera melunasi hutang-hutang kamu,
Anak kamu Rati ini harus menikah dengan anak saya Jaja.
Saya akan membayarnya.
Untung anak kamu disunat jin.
Jadi banyak para warga yang menyumbang ke kamu.
Lumayan buat nyicil hutang-hutang kamu.
Ih, jangan kurang ajar kamu.
Ternyata diriku harus lebih sabar untuk segera memiliki diri.
Bukan begitu, Ayah?
Sudah aja, sabar ya.
Bagaimana, Kang? Apa benar si Madin disunat jin?
Iya, disunat jin.
Malah si Madin yang disunatin, bukannya kamu, Jang.
Loh, apa Akang nggak tahu?
Menurut orang-orang tua, Kang, anak yang disunat jin itu.
Akan mendapat keberuntungan untuk keluarganya.
Ya, itu juga aku sudah dengar.
Kapan, Kang, si Ujang bisa disunat seperti si Madin?
Supaya kita dapat keberuntungan.
Aku punya ide.
Sudah, jangan membantah.
Turuti saja apa kata Bapak.
Katanya ingin sunat sama jin dan punya uang banyak seperti si Madin.
Tapi saya teh takut tidur di sini sendiri.
Ya Allah, ada keranda lagi.
Kalau kamu tidak mau tidur di sini, bagaimana jinnya bisa nyunatin kamu?
Saya mau, Pak, tidur di sini.
Tapi Bapak juga nemenin saya, Pak, di sini, Pak.
Kalau Bapak disunat bagaimana? Hei.
Maksud Bapak, Bapak tidak bisa menemani kamu di sini.
Nanti jinnya tidak akan datang.
Cinta takut sama Papa.
Sudah, jangan olokan. Kamu tidur di sini sendirian.
Mau jadi orang kaya.
Sudah, jangan cengeng.
Kamu ini susah sekali diatur.
Pak Jojo, jadi Pak Jojo teh emang sengaja nyuruh si Ujang tidur di sana tadi?
Supaya disunat jin gitu?
Bukan begitu, Pak Kiai.
Pak Ojo, kalau marahin anak itu jangan terlalu keras. Itu tidak baik. Yang
Yang beriman, kita jangan sampai menjadi sesat. Karena kita tidak melihat ayat-ayat Allah dalam peristiwa semacam ini.
Pak Kiai, maksud saya bukan begitu.
Si Ujang ini merengek-rengek ingin tidur di masjid.
Tidak mau tidur di rumah.
Makanya saya antar malam-malam ke sini.
Eh, taunya malah menangis.
Ujang, kamu bener mau tidur di masjid?
Iya, Pak Kiai.
Ya sudah, kalau begitu sekarang kamu tidur bareng teman-teman kamu di sini.
Pak Jojo, sebaiknya sekarang Pak Jojo pulang.
Biarin Ujang tidur di sini sama teman-temannya.
Kalau begitu, terima kasih Pak Kiai.
Ujang, awas kamu jangan menangis lagi.
Mangga, Pak Kiai.
Jang, jang, jang, jang.
Mending sekarang kita jailin si Madin.
Mumpung yang lain pada tidur.
Nih, nih, nih.
Concreng aja mukanya.
Pagi bakal seru. Kita bakal ngolok-ngolok dia.
Oh iya, mulai sekarang kita panggil aja dia anak jin.
Jadi kalian dipindahkan jin saat tidur.
Iya, Pak. Saya teh dipindahin di pinggiran empang.
Saya tidur di beduk, Pak.
Kalau saya lebih aneh lagi, Pak.
Saya dipindahin ke dalam keranda mayat.
Jadi kalian tuh dipindahkan jin.
Terus si Madin dipindahkan nggak?
Dia dipindahkan ke mana?
Itu dia.
Yang dipindahin cuma kita-kita aja.
Tepat seperti dugaanku.
Ini pasti teh ulahnya si Madin, adiknya Ratih itu.
Pasti dia menyuruh para jin itu memindahkan anak-anak ini.
Aku harus membuat perhitungan.
Ratih, selama ini orang selalu menganggapmu orang baik.
Kamu membuatku iri karena semua orang selalu membanding-bandingkan kamu denganku.
Aku akan selalu berusaha membuat orang-orang membencimu.